Keluarga Presiden Jokowi telah memesan sekitar 500 souvenir untuk pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobi Afif Nasution.
Souvenir yang dipesan ini merupakan kerajinan lukis kaca yang dibuat oleh salah satu perajin kerajinan kaca di Solo.
Ada tiga model souvenir yang dipesan.
Pernikahan putri Presiden Joko Widodo membawa berkah bagi usaha kecil menengah atau UKM perajin lukis kaca di Solo.
Salah satunya adalah Mintorogo.
Pemilik kerajinan lukis kaca Risang Aji di Solo yang terpilih untuk membuat souvenir pernikahan putri presiden.
Mintorogo mengatakan sebelumnya dia diminta untuk mengajukan beberapa produk hasil kerajinan kaca berupa tempat perhiasan oleh pihak keluarga Jokowi.
Sebanyak tiga model dia ajukan saat itu.
Kebetulan yang dipercayakan, maksudnya diminta untuk membantu berpartisipasi.
Ya, saya bersyukur sekali, terima kasih.
Souvenir, Mas, souvenir yang saya buat karena saya di bidang kerajinan kaca, ya otomatis kaca ini, Mas.
Yang jelas ada yang segi model segi 6 dan kotak segi 4.
Kemudian juga ini ada nampan dan direncanakan ada juga tempat cincin.
Selain untuk souvenir, Mintorogo juga diminta membuat nampan dan tempat perhiasan untuk seserahan dalam acara ijab kobul.
Masih jalan atau tetap?
Untuk melihat kesiapan acara pernikahan putri Presiden Jokowi, Kahiyang Ayu di Solo, Jawa Tengah, sudah ada koresponden CNN Indonesia, Hendrawan Setiawan.
Hendrawan, selamat siang. Bagaimana dengan kondisi Solo jelang pernikahan Putri Presiden, pengamanan maupun hiruk pikuknya kota Solo hari ini?
Kondisi kota Solo pada hari ini, kondisi berjalan seperti biasa saja.
Memang belum ada pengamanan yang cukup ketat khususnya di tempat saat ini.
Melaporkan di Gedung Graha Sababwana yang nantinya pada hari Rabu mendatang akan digunakan sebagai tempat akad nikah dan juga resepsi Kahiyang Ayu dengan Bobby Afif Nasution.
Informasi terakhir yang kami peroleh bahwa nanti hari Rabu Presiden Joko Widodo akan menikahkan sendiri putrinya dalam akad nikah yang akan digelar di gedung ini.
Yang akan dilakukan di ruang utama gedung Graha Sababwana yang merupakan gedung milik keluarga Joko Widodo.
Widodo. Dan informasi yang kami peroleh ini tadi dari jumpa pers yang dilakukan bersama empat atau lima, maksud kami, ada lima pembawa acara yang nantinya akan terlibat dalam prosesi adat sampai dengan resepsi yang akan dilakukan pada hari Rabu mendatang.
Belum ada informasi apa mahar yang akan diberikan Bobi kepada Kahiyang.
Namun informasi terakhir yang kita sudah ketahui bahwa nantinya yang akan menjadi
Saksi dari pihak keluarga Joko Widodo atau Kahiyang Ayu adalah Wakil Presiden Jusuf Kalla, sementara dari pihak Bobby Afif Nasution adalah Darmin Nasution.
Dan tadi juga dijelaskan tentang runutan acara secara adat, akad maupun resepsi pada H-1 sampai dengan hari H.
Nanti Presiden Jokowi akan mengawali proses ini yaitu dengan pemasangan yang disebut Bleketepe yang merupakan atau menunjukkan bahwa seorang
Atau keluarga ini, keluarga Joko Widodo akan menikahkan anaknya yang kemudian di hari yang sama akan dilanjutkan dengan prosesi siraman baik untuk Kahiyang Ayu maupun Bobby Afif Nasution.
Setelah itu malamnya akan ada upacara Midodare ini dan kemudian besoknya akan dilanjutkan dengan prosesi akad nikah di Gedung Graha Sababwana.
Dan puncak dari acara adat adalah acara panggih atau dalam bahasa Indonesia diartikan bertemu.
Yaitu nanti bertemunya Kahiyang Ayu dan Bobby Afif Nasution dalam suatu acara adat.
Ada urutan-urutan tertentu yang harus dilakukan dan kemudian setelah itu nanti akan digelar resepsi pada siang hari pada pukul 10.30 sampai dengan pukul 13 dan nanti akan dilanjutkan resepsi pada malam harinya, Yuda.
Hendrawan Setiawan, terima kasih untuk informasi Anda. Selamat bertugas kembali.
Wakil Presiden Jusuf Kalla merasa terhormat diminta Presiden Joko Widodo menjadi saksi utama.
Permintaan itu disampaikan langsung saat Presiden Jokowi berkunjung ke kediaman Jusuf Kalla Selasa pagi.